Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Mudah-mudahan sehat badannya.
Bisa menikmati bulan suci Ramadan.
Dan bisa menyelesaikan satu bulan penuh.
Saya menceritakan tentang Asmaul Husna.
Namun sebelum saya menjelaskan tentang Asmaul Husna,
Yaitu sifat yang mulia dari Allah Subhanahu wa taala.
Saya ingin menyampaikan kisah yang membuat kita sedih.
Masih ingat peristiwa Yuyun?
Di mana seorang gadis diperkosa oleh 14 anak.
Dan yang memperkosa adalah anak umur 17 tahun.
Dan bahkan sebagian besar di bawah umur itu.
Masih ingat lagi?
Sebuah peristiwa yang sangat menyayat hati.
Guru yang seharusnya dihormati.
Guru yang seharusnya dicintai.
Guru yang seharusnya dikasihi.
Anda tahu siapa yang membunuhnya?

Tidak mendapatkan nilai.
Yang sesuai dengan harapan.
Ia membunuh gurunya sendiri.
Masih banyak lagi kisah-kisah seperti ini.
Seperti fenomena yang terjadi beberapa saat yang lalu.
Yang tidak pernah berhenti, bagaimana anak-anak itu.
Memperkosa anak-anak kecil.
Bahkan akhirnya dibuang ke jurang.
Ada apa dengan manusia?
Apa yang membuat ini semua terjadi?
Apabila fenomena ini terus terjadi,
Apa yang akan terjadi dengan generasi penerus kita?
Apabila isinya hanyalah kebencian, kemarahan, amarah, dendam.
Inilah sesuatu yang hilang.
Yang hilang adalah hati nurani manusia.
Hati yang mana?
Hati yang penuh cinta dan kasih sayang.
Dari mana cinta dan kasih sayang itu lahir?
Bukankah kita semua memiliki rasa cinta?
Gadis yang di sebelah kanan ini.
Apa yang Anda rasakan apabila Anda melihat gadis ini?
Anda akan sedih, Anda akan kasihan, Anda akan menolong.
Tidakkah timbul rasa kepedulian di hati kita?
Tidakkah timbul rasa ingin melindungi?
Dan ingin menjaga anak ini.
Hati manusia dikaruniakan cinta dan kasih sayang.
Yang selalu hidup di dalam diri kita.
Tidakkah mungkin kalau dia punya cinta kasih sayang ini akan terjadi?
Maka jawabannya adalah.
Tidak mengenal diri kita.
Dari mana asal kita?
Dan mau ke mana kita?
Kita tidak kenal bahwa Tuhan kita adalah Dia.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang.
Atau Ar-Rahman atau Ar-Rahim.
Kita lupa bahwa di dalam diri kita ada ikatan.
Ikatan perjanjian suci.
Bahwa manusia pernah berjanji kepada Dia.
Allah Ar-Rahman, Allah Ar-Rahim.
Di situlah hati manusia hidup.
Diturunkan ke muka bumi sebagai rahmat bagi semesta.

Itulah yang membuat kita harus faham.
Siapa diri kita, di mana diri kita, mau ke mana kita.
Dan yang paling utama, kita tahu siapa pencipta diri Anda.
Dialah Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim.
Yang Maha Pengasih, Maha Penyayang.
Tidakkah engkau berjalan di muka bumi?
Bukankah engkau punya mata, dengan itu kau melihat?
Bukankah engkau punya telinga, dengan itu kau mendengar?
Sungguh, bukan matamu yang buta, tetapi hati di dalam dada.
Maka bacalah dengan nama Tuhan.
Yang menciptakan manusia dari segumpal darah.
Tuhanmulah yang Maha Pemurah.

Yang mengajar manusia dengan perantaraan kalam.
Yang mengajar manusia apa yang tidak diketahui.
Tidakkah kita sadar?
Bahwa dalam diri kita ada sebuah kasih sayang dan cinta.
Yang senantiasa ingin menebarkan kasih sayang di antara sama kita.
Sudahkah itu kita dapatkan dan kita rasakan?
Mari kita renungkan.
Kita sejenak rundukkan wajah kita.
Tengadahkan tangan kita.
Kita mohon agar Dia yang Maha Pengasih.
Menghidupkan kembali rasa cinta dan kasih sayang ada di hati kita.
Yang ada di hati orang-orang di sekitar kita.
Mari kita berdoa.
Allahumma ya Allah.
Segala puji hanya bagimu.
Segala kemuliaan hanya milikmu.
Keagungan hanya milikmu.
Kami hanyalah hamba yang tercipta dari setetes air yang hina.

Maka hidupkanlah hati kami dengan kasih sayang dan cintamu.
Berikanlah kami kekuatan untuk menjadi cahayamu.
Agar kami mampu menebarkan cahayamu yang selama ini telah kami kotori dengan nafsu-nafsu kami.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Bersihkanlah ya Rabb.
Sucikanlah ya Rabb.
Agar kami mampu menjadi seorang hamba.
Sekaligus seorang khalifah yang Kau ridhoi.
Dan jadikanlah sisa umur kami.
Menjadi sisa umur agar kami mampu membawa amanah yang telah Kau janjikan ke dalam jiwa kami.
Kasih sayang dan cinta yang telah Kau tanamkan di dalam lubuk hati kami.
Karena kami tidak mampu menjaganya.
Tidak kami mampu memeliharanya.
Bahkan kami lebih banyak mengotorinya.
Dengan kebencian, dengan dendam, dengan amarah, ya Rabb.
Amin ya rabbal alamin.